Wakapolri Komjen Polisi Aridono belum memberikan penjelasan detail terkait peristiwa penyerangan Polsek Ciracas, Jakarta Timur.
Wakapolri mengaku sejauh ini pihaknya masih melakukan penyelidikan terkait kasus tersebut.
Komjen Pol Ari Dono tak banyak memberikan keterangan kepada wartawan saat ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu pagi.
Usai hadir dalam acara peresmian Konferensi Industri Jasa Pengamanan Nasional 2018.
Sambil memasuki kendaraan dinasnya, ia hanya menjawab singkat, hingga kini pihaknya masih terus melakukan penyelidikan.
Wakapolri juga mengaku belum tahu apakah ada pihak dari TNI yang terlibat dalam aksi penyerangan tersebut.